Yang sudah ditebang bagi sebagian orang mungkin tidak bermanfaat.
Namun di tangan kreatif pemahat kayu dari Cirebon, akar kayu menjadi sangat berguna.
Oleh tangannya, akar kayu ini diukir membentuk berbagai karakter yang sangat menarik dan unik untuk dijadikan hiasan.
Sekilas akar kayu ini bagi sebagian orang mungkin hanya onggokan kayu yang tak bisa diolah.
Namun, bagi kakak adik Tomo dan Joni, warga desa Tuk, Cirebon, Jawa Barat, akar kayu sangat berharga.
Keduanya bisa menyulap akar kayu ini menjadi barang yang bernilai sangat tinggi.
Biasanya yang dimanfaatkan adalah akar kayu jati dan mahoni.
Karena banyaknya cabang, akar ini pun bisa dimanfaatkan sebagai pelengkap karakter ukiran yang dibentuk.
Sehingga menjadi lebih bervariasi dibanding ukiran kayu batang.
Punya karakter sendiri ya Pak Yos ya?
Seperti apa Pak karakternya?
Ya itu seperti apa?
Banyak cabang, terus aura-auranya kan beda.
Daripada batang itu.
Kan mempunyai apa sih namanya corak batang kayunya tuh kan ada.
Ya itu tadi, kadang kalau selain ada permintaan, itu saya bekali karakter dari akar.
Sebuah ukiran akar kayu bisa dikerjakan 2 minggu.
Hingga lebih dari sebulan.
Mengukir akar kayu lebih sulit karena memiliki cabang akar.
Hal ini pun membuat harganya lebih tinggi daripada ukiran kayu batang biasa.
Satu ukiran kayu dibanderol 3 hingga belasan juta rupiah.
Bergantung pada jenis kayu dan tingkat kerumitannya.